Terima kasih teman-teman wartawan.
Apa yang dikatakan oleh Prof. Yusril, saya pikir itu adalah satu fakta dan itu benar yang disampaikan Pak Yusril.
Perkara ini hanyalah merupakan penggiringan opini masyarakat.
Coba kita bayangkan ya, ini bukan permohonan suatu pengujian undang-undang.
Ini adalah sengketa, ya, sengketa pilpres.
Kalau namanya sengketa, ada pihaknya. Pihak termohonnya itu KPU.
Tetapi tidak ada satupun saya lihat di sana itu yang dipersoalkan tentang apa yang dilakukan oleh KPU.
Perbuatan dilakukan KPU tidak ada dipersoalkan.
Yang dipersoalkan justru adalah persoalan yang adalah tindakan-tindakan dari pemerintah dan presiden.
Yang tidak merupakan pihak di dalam perkara ini.
Ada kesalahan dari paslon nomor 2.
Jadi posisi pasal nomor 2 sangat benar.
Justru yang dipersoalkan adalah yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang sebenarnya tidak ada kaitannya dengan perkara ini.
Ya kan, dia tidak pihak di dalam perkara ini.
Jadi terlihat memang ini adalah upaya-upaya yang subjektif dari pihak pemohon untuk mendiskreditkan pemerintah.
Khususnya Pak Presiden dan secara pribadi juga untuk Pak Gibran Rakabuming Raka.
Ini pokok daripada permohonan ini.
Jadi sama sekali tidak ada kaitannya ini dengan paslon 02.
Dan tidak ada kaitannya dengan perkara yang sesungguhnya.
Bayangkan pemerintah bukan pihak di dalam perkara ini.
Tidak relevan dalam perkara ini.
Kita cerita antara KPU dengan pemohon.
Jadi ini saya kira ini pasti tidak akan diterima oleh Mahkamah Konstitusi.